Anak perempuan teh udah mulai pacaran. Hati mah ada hariwang teh, deg-degan pisan. Tapi ya udah, kita teh harus wajib ngerem teh supaya rambu-rambu.

Dipertemukan. Oh iya benar. Kalau gitu saya telepon aja ya, siapa tahu dia bisa ketemu. Nah, enggak. Halo, Ma. Halo sayang. Sayang, kamu bisa ke sini sebentar nggak? Temannya Mama nih mau ketemu banget sama kamu. Duh, Mondi juga pengen ketemu sama teman Mama sih.
Cuma masalahnya sekarang Mondi lagi di acara ulang tahun pernikahan papa mamanya temannya Mondi nih.
Kayaknya sih Mondi malam ini pulangnya lebih telat nih, mah.
Bisa sih, cuma gak enak, Ma.
Karena di sini banyak teman-teman Mondi juga.
Ya udah deh.
Tapi Mama boleh ke sana nggak?
Duh, gimana ya?
Aduh, gini, Mama di luar aja deh, nggak apa-apa.
Ya, sebentar aja. Soalnya teman mama nih kekeh banget mau ketemu sama kamu.
Oh, yaudah deh.
Mondi ntar SMS-in ke mama alamatnya ya.
Sama anak saya ya, sebentar lagi dia SMS-in alamatnya.
Memang putranya di mana sekarang, Bu?
Dia lagi di ulang tahun pernikahan orang tua temennya.
Kasian ya.
Ya kasihan tadi kan ibu hilang pernikahannya.
Tidak berlanjut lama.
Nah, sekarang putra ibu lagi di tempat ulang tahun pernikahan orang tua temannya.
Kasian aja kalau dia sedang mengingat-ingat orang tuanya gitu.
ayo atuk kita pergi sekarang
Pikiran yuk. Ayo.
Saya diajak juga, Bu.
Ya Allah, nasib, nasib.
Jadi asisten, jadi ke mana pun ibu pergi saya harus ikut.
Ibu lagi pacaran juga saya ngintil terus ini kayak nyamuk.
Aku
nanti aku datang
nah kita datang
pak tahan tidak ngobrol disini
kayaknya mereka kesini mau ngacauin acara kal
Udah.
Jangan terlalu berlebihan.
Ingat, kamu lagi ada di acara orang loh.
ini kita kasih dua boy aja
Duduk, duduk. Boy.
Mesti tahu siapa yang datang.
Mendingan lo lihat aja sendiri.
Tuh Boy, lu lihat Boy.
semen anak anak black cobra
Ngapain mereka di sini?
Mesti lihat siapa yang datang.
Terus sekarang gimana, Boy?
Apa sekarang kita usir aja mereka?
Janganlah, Kal.
Kalau misalnya kita usir mereka.
Kita bakalan ribut beneran sama mereka.
Dan gue gak mau acara keluarga gue tuh hancur.
Boy bener.
mereka datang sini pasti buat cari makan
Dan mereka pasti bakal melakukan perlawanan.
Terus ngapain mereka di sini?
Kalau mereka ke sini, udah pasti mereka cari gara-gara di sini.
Ya udahlah, mendingan kita.
Ya mudah-mudahan aja kita tuh gak kepancing emosi sama mereka.
Dan gue minta tolong sama kalian berdua.
Tolong bilangin sama teman-teman yang lain.
Terutama Bang Chandra.
Jangan sampai kepancing emosinya.
Soalnya gue tuh gak mau.
Kalau bokap gue tuh tahu kalau kita punya masalah sama mereka.
Ya begitulah mamanya Boy.

eh tunggu tunggu tunggu
boy tapi jangan lama lama ya